Setelah itu kabarin papa.
Kamu bilang di depan papa, mama, di depan Mas Nino, di depan semuanya.
Al datang dan marah-marah.
Dia menyangkal itu semua.
Terus dia pergi.
Biar lo tahu semuanya dan denger dari gue.
Mohon sama lo jangan marah-marah.
Gue tau lo pasti gak percaya sama gue.
Dan lebih percaya sama suami lo.
Tapi ini kenyataannya, Mbak. Aldebaran gak sebaik yang lo kira.
Banyak rahasia gelap yang dia sembunyikan.

Ren, kamu di mana?
Lagi di jalan, Pak.
Habis antar Ibu Andin.
Ke kantor sekarang.
Saya butuh bantuan kamu.
Saya pasti akan cari bukti, Elsa.
Dan saya akan tuntut kamu.
Karena kamu sudah mencemarkan nama baik saya.
Mbak pulang dulu ya.
Gue lagi berjuang.
Untuk selamatin rumah tangga gue.
Karena masalah ini.
Dan gue harap.
Lo juga melakukan hal itu ya?
Kita berjuang sama-sama ya.
Kita lihat Aldebaran.
Siapa yang menang kali ini?
Papa tahu ini berat buat kamu, sayang. Papa juga nggak tahu apakah ini semua benar atau tidak.
Kamu tanya baik-baik sama suami kamu.
Cari kejujuran dari Al.
Kamu lakukan apa yang menurut hati kamu betul, ya.
Sayangnya. Setelah itu kabarin papa.
Elsa udah nutupin ini semua sama mama.
Mama yang harusnya minta maaf.
Jadi seorang ibu yang baik.
Kamu gak boleh ngalamin pengalaman buruk.
Mama dengerin aku.
Mama gak salah.
Ini salah Aldebaran.
Aku.
Saat itu aku emang di bawah tekanan Alma.
Mama juga kecewa sekali sama kamu.
Kok dia tega ngelakuin semua ini?
Mama kira dia itu.
Sampai jumpa.